Amin. Kayak hantu, suaranya ada, orangnya nggak ada. Aduh, si Amin. Aduh, Mas, Mas.
Paman Argadana. Putri Siliwangi.
Ternyata tamparan selendang Nyai Subanglarang sakit sekali.
Sial mereka semua. Aku harus menghabisi mereka. Kalau tidak, mereka dapat merebut.
Pajajaran dariku dan akan sia-sia pengorbananku selama ini.
Suara apa lagi itu?
Jangan-jangan suara pertempuran yang lainnya.
Tidak segampang itu kau mengalahkanku, nenek tua.
Heh, bocah tengil. Kusarankan kau kembali ke ibu. Agar kau dibelai-belai dengan ibu.
Karena kau bukan tandinganku. Baiklah.
Sudah kubilang bocah tengil, kau bukan tandinganku. Aku tidak mau bermain-main.
Jagat Dewa Batara. Kenapa hamba terlempar ke dalam gua ini? Dinding gua ini berbentuk seperti
Bongkahan batu karang yang besar. Baiklah, aku harus memeriksa gua ini.

Ajian Gajah Meta.
Jangan harap kau bisa membawa Walang Sungsang pergi dari sini.

Izinkanlah hambamu ini untuk mengambil pusaka.

Aku akan menang.

Alhamdulillahirobbilalamin. Akhirnya aku bisa mendapatkan keris.

dengarlah paman kamu sangat tidak pantas menuduh kita tanpa jejaran

Kau yang menyusup ke istana.

Saja sejak aku merebutnya dari tangan ayahandamu, Siliwangi. Dengarlah, Paman.

Dalam waktu dekat ini, kamu pasti akan segera turun dari tahtamu yang telah kamu rebut dengan cara licikmu itu, Paman.